Pencak silat untuk pertama kalinya akan dipertandingkan di ajang 4 tahunan Asian Games.
Berbagai renovasi dilakukan Padepokan Pencak Silat Indonesia di Taman Mini Indonesia Indah.
Untuk menjamu pendekar pencak silat dari negara-negara Asia.
3 tahun lalu, atas prakarsa Ibu Tien Soeharto,
Padepokan Pencak Silat Indonesia didirikan di atas lahan sebesar kurang lebih 10 hektar.
pokan pencaksilat itu dibangun tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh lima
Diresmikan oleh Pak Harto tahun 97, jadi 2 tahun dibangun.
Nah, bangunan utama itu gedung olahraga ini, GOR ini.
Kemudian kita punya fasilitas hotel, kemudian kita punya ruang latihan pendopo terbuka.
Kemudian kita punya serbung serbaguna.
Itu juga untuk latihan juga, untuk kegiatan-kegiatan masyarakat juga dibuka di situ.
Terus kita punya dua federasi silat yang nasional, internasional ada di Padepokan ini.
Segala fasilitas di Padepokan akan digunakan.
Untuk keperluan Asian Games 2018.
Untuk itu, Padepokan menerima renovasi sebesar 21 miliar rupiah.
Perubahan terbesar dilakukan pada Pondok Gede sebagai gelanggang utama pertandingan.
Awalnya waktu tes event kita masih banyak kekurangan di sana sini.
Mulai dari lampunya belum standar, kemudian sound systemnya, single seatnya.
Kemudian AC-nya belum ada.
Waktu itu kita masih portable, kita sewa tempel, tempel, tempel.
Nah, terus kemarin dapat dari pemerintah melalui PUPR.
Dikasih fasilitas untuk bangun fasilitas ini.
Mulai kita dapat fasilitas lampu yang di teman-teman broadcast butuh 1.300 sampai 1.500.
Nah, kita punya lampu sekarang sudah 1.700.
Kemudian kita punya sound system sudah standar juga.
Kemudian dapat AC full, kemudian dapat single seat sebanyak 2.524 seat.
Silat naik kelas dari yang baru sampai terakhir kita dari SEA Games.
Sekarang kita masuk ke olahraga Asian Games.
Walaupun mungkin tuan rumah Indonesia, mudah-mudahan ini ke depan bisa.
Dipertandingkan lagi di Asian Games yang akan datang.
Kita punya cita-cita supaya nih kalau nanti kita sukses di sini.
Kita juga lagi merintis supaya kita go Olimpiade.
Jadi paling tidak gimana 2020 atau 2024 kita bisa silat ini diterima di Olimpiade.
Kesuksesan penyelenggaraan juga harus diiringi kesuksesan prestasi.
PB IPSI menargetkan gelar juara umum bagi Indonesia di Asian Games ke-18.